Pengadilan Negeri Jakarta Utara Senin 13 Februari kembali menggelar
Sidang kasus penistaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Sidang di Auditorium Kementerian Pertanian Ragunan, Jakarta Selatan ini adalah sidang yang ke-10.
Sebelumnya, sidang ke-9 pada 7 Februari lalu menghadirkan 4 saksi.
Satu di antaranya adalah saksi ahli agama Hamdan Rashid yang juga seorang anggota Komisi Fatwa MUI.
Berkaitan dengan afiliasinya dengan MUI, tim kuasa hukum Ahok menolak saksi ahli.
Dan memberikan nota keberatan kepada majelis hakim.
Dan langsung saja kita ke gedung Kementerian Pertanian.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika, di Gedung Pertanian Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Dea.
Dea, sejauh ini seperti apa persiapan sidang yang sebenarnya dijadwalkan besok tapi dimajukan untuk hari ini?
Dea? Selamat pagi, Alfian dan Anissa.
Betul sekali, jika kita biasanya selalu melihat sidang pada hari Selasa.
Namun hari ini dimajukan yaitu pada hari Senin karena kita tahu pada hari Rabu.
Pada tanggal 15 Februari 2017 pada 2 hari lagi akan digelar pemilihan kepala daerah DKI Jakarta.
Dan memang berkaitan dengan sidang kali ini, sidang ke-10.
Kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama, hari ini jaksa penuntut umum akan menghadirkan 4 saksi ahli.
Di antaranya adalah saksi ahli agama, kemudian saksi ahli hukum pidana, dan saksi ahli bahasa Indonesia.
Di antaranya adalah Muhammad Amin Suma. Muhammad Amin Suma ini merupakan ahli agama Islam.
Yang juga masuk dalam tim khusus bentukan Majelis Ulama Indonesia pada tanggal 8 November 2016.
Yang saat itu tim ini menggodok sebuah
Pendapat keagamaan yang menyatakan Basuki Cahayapurnama telah menistakan Al-Quran.
Dan kemudian juga menghina ulama.
Kemudian saksi hukum pidana atau ahli hukum pidana yang nanti akan dihadirkan oleh jaksa penuntut umum ada dua.
Yaitu Muzakir dan juga Abdul Chair Ramadan, dan yang terakhir adalah Mahyuni sebagai saksi ahli bahasa Indonesia.
Nanti keempatnya akan didengarkan keterangannya di depan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Jika kita mengingat pada sidang yang lalu,
Total ada 3 dari 4 saksi fakta maupun saksi ahli yang sudah didengarkan keterangannya.
Dua saksi fakta, yaitu Syahnudin dan Syahbudin, ini merupakan nelayan di Pulau Panggang, Kepulauan Seribu.
Yang saat sidang pada Selasa pekan lalu menyatakan bahwa mereka mendatangi acara Pemprov DKI Jakarta.
Yang kala itu dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama, dan mereka mengaku mendengarkan pidato Basuki Cahayapurnama.
Namun tidak.
Kemudian secara detail mendengarkan materi per materi, termasuk soal pidato sambutan Basuki Cahayapurnama yang kala itu menyebut surat Al-Maidah ayat 50.
Selain dua saksi fakta pada sidang ke-9 Selasa lalu juga didengarkan pendapat dari saksi ahli.
Yaitu saksi ahli digital forensik Puslabfor Mabes Polri, yaitu AKBP Muhammad Nuh.
AKBP Muhammad Nuh dalam
Keterangannya pada sidang pekan lalu mengungkapkan bahwa video yang beredar di YouTube, kemudian juga ada di media sosial Facebook.
Setelah diteliti selama beberapa minggu dan kemudian juga melalui 4 tahapan.
Akhirnya AKBP Muhammad Nuh mengungkapkan bahwa video yang beredar di sosial media YouTube maupun di Facebook adalah video yang otentik.
Ini dilihat dari gambar maupun suara yang sudah diteliti melalui 4 metode yang dilakukan oleh tim Puslabfor dari Mabes Polri.
Dan ada satu saksi ahli agama yang kemudian ditolak oleh kuasa hukum Basuki Cahayapurnama karena dinilai diragukan independensinya dalam sidang.
Dan kita masih melihat bagaimana kemudian nanti saksi-saksi yang akan didengarkan pendapatnya dalam sidang.
Kita tahu ada satu saksi.
Yang posisinya sama dengan saksi yang kemarin ditolak oleh kuasa hukum Basuki Cahayapurnama, yaitu Muhammad Amin Suma.
Apakah kemudian Muhammad Amin Sumaini yang merupakan saksi ahli agama Islam ini akan juga ditolak oleh kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama?
Kita masih menantikan dan sidang nanti seperti biasa akan digelar pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dan sejumlah persiapan dari kepolisian yang sudah berjaga.
Di sekitar gedung Kementerian Pertanian Republik Indonesia ini sudah terlihat dari pagi hari tadi.
Di mana sejak pukul 3 dini hari tadi sudah mulai ada penutupan arus lalu lintas.
Kendaraan dari arah Mampang Prapatan maupun dari arah Warung Jati yang hendak menuju ke Jalan RM Harsono, Ragunan, Jakarta Selatan.
Sudah tidak bisa lagi melintas karena sudah ditutup dan dialihkan ke Jalan TB Simatupang.
Dan masih sama meskipun kita tahu bahwa sidang-sidang.
Semakin ke sini semakin berkurang jumlah massa pro maupun kontra terhadap Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Namun jumlah pengamanan pasukan, maksud kami petugas kepolisian gabungan dari Polda Metro Jaya maupun dari Polres Jakarta Selatan.
Kami lihat masih sama ketatnya dan jumlah dari petugas gabungan ini diperkirakan masih sama, yaitu sekitar 2.000 hingga 2.500 petugas kepolisian.
Alfian dan Anissa.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika atas laporan Anda.
Langsung dari Gedung Kementerian Pertanian, Jakarta Selatan.